pada nisabiji umurkan
Jagakarsa, Jakarta Selatan tengah mengadakan kompetisi tinju.
Untuk mengeliminasi atau mengurangi kejadian tawuran.
Seperti apa pertandingannya? Langsung saja kita saksikan.
Bersama RE Boxing, pertandingan tinju bertajuk Jagakarsa Boxing Open.
Digelar di lapangan apel Komando Polsek Jagakarsa Sabtu pagi.
Pertandingan yang diikuti lebih dari 100 peserta tersebut.
Tidak dipungut biaya apa pun bagi warga Kecamatan Jagakarsa.
Yahya Ayasi, salah satu peserta kompetisi tinju,
Yang memulai perjalanan tinjunya di program boxing gratis Polsek Cilandak.
Mengikuti Boxing Open dengan tujuan mencari prestasi dan pengalaman.
Serta menyalurkan hasil latihannya.
Menurutnya, kompetisi tinju ini dapat menyalurkan energi pemuda di wadah yang positif.
Ia berharap dengan adanya sasana.
Yang sehat, tawuran dapat berkurang.
Harapan saya sih semoga kegiatan dari tawuran mengurang.
Dan mungkin lebih baik dialirkan mencari prestasi di ring tinju.
Kapolsek Jagakarsa Kompol Multazam Lisendra mengatakan,
Sejak adanya program pelatihan olahraga bela diri,
Yang diadakan secara gratis bagi warga Jagakarsa.
Angka tawuran di kecamatan tersebut menurun.
Kami menginisiasi dengan membuka Jagakarsa Fight Club.
Dan akhirnya setelah berdiri 6 bulan.
Kami bisa membuat pertandingan untuk menambah jam terbang.
Nah, dengan adanya Jagakarsa Boxing Open.
Kami bermaksud untuk mengalirkan energi para remaja pelajar yang begitu besar.
Untuk disalurkan ke yang lebih positif.
Hal ini pun disambut positif oleh peserta, warga,
Bahkan Menteri Pemuda dan Olahraga yang menghadiri pertandingan tersebut.
Ia mengatakan Boxing Open merupakan kanalisasi energi.
Anak muda dan berharap akan ada lebih banyak kegiatan serupa.
Angka kekerasan antar siswa di Jakarta ini tinggi dan masih maraknya tawuran. Dan ini merupakan
Kanalisasi energi anak muda yang sangat cocok, gimana kita mentransformasikan dari yang biasanya.
Anak muda ini tawuran dialihkan ke olahraga tinju. Metro Jaya. Saya bayangkan jika setiap seluruh polsek.
Mengadakan hal yang serupa, ini anak-anak muda di wilayah Polda Metro Jaya ini pasti akan lebih banyak lagi.
Wadahnya buat melakukan hal-hal yang positif dan produktif. Menurut psikolog anak dan remaja,
Pertandingan tinju yang digelar bisa menjadi salah satu usaha untuk mengurangi tawuran. Namun harus
Tawuran bukan semata-mata menyalurkan energi fisik saja, namun juga dibutuhkan dukungan keluarga.
Serta lingkungan sosial untuk mengurangi terjadinya tawuran, terutama di kalangan remaja.
Nah, ini bisa menjadi salah satu, tapi bukan satu-satunya usaha untuk mengurangi. Jadi
Untuk mengurangi kita perlu lebih banyak pendekatan dari berbagai macam arah dalam.
Waktu yang bersamaan sebetulnya ya. Vera percaya dengan adanya
Dukungan lingkungan serta wadah untuk bertarung secara sehat, tawuran dapat dikurangi. Seluruh pihak.
Berharap ke depannya akan ada lebih banyak kegiatan positif yang disediakan bagi masyarakat setempat.
Lorenzi Agata, Andika Suramanto, Jakarta.